Kamu menjadi anak yang tidak tahu terima kasih. Mama sedih melihatnya. Benar, sedih. Dewi nggak pantas mendapat perlakuan seperti ini.
Senyum ya. Angkat dikit dagunya. Oke, agak di. Oke, tuh dua. Ya. Ntar ya ganti kamera dulu.
Make up, touch up dong.
Eh, ya ampun, Papa Jimmy kok ada di sini?
Papa ingin tahu kamu kalau kerja seperti apa sih?
Kamu nih, ayo udah terusin kerja.
Yaudah papa, aku motret dulu ya.
Apa-apa daripada nganggur ngapain ya?
Papa jaga ini semua.
Jangan jagain, bersihin.
Ya, bersihin ya, Pak.
Bentar ya, Pa.
Oke, yuk lanjut ya.
Bibi seharusnya di rumah.
Daripada Bibi di rumah, ya Bibi bantuin kamu.
Enggak, makasih, Mak.
Ini lagi, Bi.
Loh, Lil, kamu udah selesai?
Udah, Pa. Lila tuh mesti ke lokasi berikutnya.
Sorry ya, Pak, Lila buru-buru.
Papa bantuin, ya.
Udah, gak usah.
Udah, kamu gak usah perlu.
Tenang, tenang, tenang.
Baik banget sih papaku yang ini.
Astagfirullahaladzim.
Lagi ya, Pa?
Aku nggak mungkin salah lihat.
Itu pasti Mas Kamil.
Pak, nggak apa-apa ikut.
Lokasinya agak jauh loh nih.
Lihat siapa, Bi?
Gak apa-apa.
Yang penting kan papa bisa nemenin kamu ya.
Daripada papa nganggur di rumah.
Mas, tunggu, berhenti.
Sampai seperti ini aku merindukan Dewi.
Apa yang sedang dia lakuin ya?
Ini kan tempat.
Aku melamar kamu.
Kamu bisa di sini.
Aku juga nggak nyangka.
Kita bisa ketemu di sini.
Bi, Bibi ingat kata dokter.
Kalau kayak gini terus bibi jadi tambah sakit.
Bi, Bibi sebenarnya ada apa sih, Bi?
Yang Bibi tadi kejar tuh siapa?
Bibi ngejar Mas Kamil, Mai.
Mas Kamil itu siapa, Bi?
Dia itu bapaknya Dewi.
Bapaknya Teh Dewi, bukannya kata Bibi dia udah meninggal?
Iya, Mai, setahu Bibi juga begitu.
Kan mamanya Andre sendiri yang cerita.
Kalau bapaknya Dewi dan Sita itu kan meninggal dalam kecelakaan pesawat.
Enggak, Mai. Bibi nggak salah lihat.
Bibi yakin itu benar-benar Mas Kamil.
Kamu ingatkan waktu kemarin Bibi kejar-kejar taksi?
Itu Bibi yakin kalau itu juga Mas Kamil, Mai.
Masa Bibi salah sampai dua kali sih ngeliat orang?
Gak mungkin, Mai.
Ya udah, Bibi tenang dulu.
Itu pasti bapaknya Dewi, Mas.
Gini deh, besok Maya dagang di tempat yang tadi.
Kali aja kita ketemu lagi sama orangnya.
Ya, Sabibi sekarang berhenti nangisnya udah.
Sebelum berangkat ke kantor, aku ingin ketemu Dewi dulu.
Cuma dia yang bisa bikin aku semangat.
Tahu gak? Kali ini si Dewi bakalan kena batunya.
Obat pembersih lantai yang biasa dia pakai udah gue campur sama obat pelicin.
Wah, seru dong kalau gitu. Dia bakalan keselimpet.
Bagus deh kalau gitu. Ya, kita lihat aja nanti.
Dewi, gak boleh nih.
Gawat, aku nggak boleh membiarkan Dewi sampai celaka.
Ya Allah. Dewi! Dewi!
Mbak, Mbak, Mbak. Dewi di mana, Mbak?
Mbak? Tolong tunjukin di mana Dewi.
Mbak! Dewi di mana? Ada yang mau celakain kamu, Dewi!
Dewi Dewa Ratu.
Ada yang mau celakain Dewi.
mari mari santri
Nggak apa-apa, Pak.
bener kamu apa apa
Apa-apa. Nggak apa-apa, Pak. Makasih.
Wi, kamu luka nggak? Kita ke dokter ya.
Ada yang sakit, Wi?
Enggak, Pak. Makasih.
Soalnya tadi aku dengar ada yang mau celakain kamu, Wi.
Makanya aku cepet-cepet ke sini.
Kamu benar gak apa-apa?
Katanya aku cinta sama Dewi.
Tapi dia dicelakain orang, aku malah nggak bisa bantu apa-apa.
Semua ini gara-gara mataku.
Gara-gara mata aku buta.
Baju yang mana? Jamu. Jamunya, Mas. Itu kan orang yang dicari.
Bibi nama suaminya itu.
Lil, Papa mau cari.
Thank you, Pa.
Yang satu pakai ini sama jeans, yang satu ini aja.
Kalau bisa makeupnya jangan terlalu berat ya.
Ada jamu buat awet muda loh, Mbak.
Udah, makasih ya, lain kali aja.
Em.
Itu tadi yang bapak-bapak di situ namanya siapa ya?
Kenapa ya, Dek?
Enggak, mungkin dia suka sama jamu, Mbak.
Enggak, udah. Makasih ya.